Lolosnya Setya Novanto dari jeratan KPK menuai babak baru meski KPK belum mengeluarkan surat perintah penyidikan atau sprindik baru terhadap Setnov.
Namun praktisi hukum pidana Fredrich Yunadi menganggap KPK telah melawan hukum jika benar mengeluarkan sprindik baru untuk Setya Novanto.
Ketika sulit melawan dalam sidang tindak pidana korupsi, pra-peradilan menjadi celah bagi para tersangka korupsi untuk lepas dari status tersangka.
Para tersangka pun akan berjuang penuh dengan berbagai cara untuk lepas dari status tersangka.
KPK juga beberapa kali sempat mengalami kekalahan dalam proses pra-peradilan.
Bahkan pada kasus Setia Novanto, KPK dianggap melawan hukum jika mengeluarkan sprindik baru.
Setelah kalah dalam pra-peradilan, kini KPK lebih fokus pada evaluasi dan konsolidasi terkait keputusan Hakim Cepi yang menghapuskan status Setya Novanto dari tersangka KTP elektronik.
Tentunya kami hanya mengacu kepada isi ataupun ketentuan yang berada dalam normatif, ya, normatif Peraturan Mahkamah Agung, ya, nomor 4 tahun.
Yang mana di dalam aturan Mahkamah Agung itu, ya, peraturan Mahkamah Agung itu menyebutkan normatifnya ya.
Bahwa apabila dalam penetapan tersangka itu dibatalkan, penyidik dibenarkan, ya, penyidik dibenarkan, ya, apa namanya, dibenarkan untuk mengeluarkan surat perintah baru.
Pengadilan telah menggugurkan status tersangka Setia Novanto.
Namun namanya kembali disebut dalam sidang.
Kasus KTP elektronik dengan terdakwa Andi Narogong.
Desakan untuk mengeluarkan sprindik baru pun dilontarkan oleh para penggiat anti korupsi.
Salah satu jalan keluar untuk lepas dari proses hukum.
Itu yang dilakukan. Jadi kalau berjuang di pengadilan tipikor kayaknya agak berat.
Mumpung dimasuk pra peradilan, udah habis-habisan di situ.
Ya nggak ada pilihan lain, dia bikin sprindik baru.
Tetapkan Setia Novanto sebagai Secepatnya. Secepat-cepatnya.
Tersangka, kemudian ditahan dan kemudian dilimpahkan ke pengadilan tipikor.
Jadi menutup peluang Setia Novanto untuk mengajukan.
Jadi ke tipikor ya?
Pengadilan Tipikor, jadi bukan ke Pengadilan Negeri Jakarta Selatan begitu ya.
Komisi Pemberantasan Korupsi dapat mengeluarkan surat perintah penyidikan atau sprindik baru.
Untuk mengusut kembali keterkaitan Setia Novanto dalam kasus KTP elektronik.
Dengan sejumlah barang bukti yang dimiliki.
KPK juga mengingatkan meski Setia Novanto lolos dari pra-peradilan.
Bukan berarti ia sepenuhnya lepas dari keterlibatan dalam kasus KTP elektronik.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.
kepada ktp elektronik
Sekalipun telah dinyatakan bebas dari status tersangka,
Setia Novanto ternyata tak bebas-bebas amat.
Namanya masih disebut dalam persidangan kasus dugaan korupsi pengadaan KTP elektronik.
KPK juga berupaya untuk bisa kembali menjerat sang ketua DPR.
KPK yakin betul Setia Novanto terlibat.
Setelah ada ganjalan putusan Hakim Cepi,
Apa yang sekarang paling mungkin dilakukan KPK?
Apakah mungkin mengeluarkan surat perintah penyidikan baru?
Pantang mundur jerat Setya Novanto.
Malam ini di studio telah hadir bersama kami ada Bang Donald Faris, Koordinator ICW.
Selamat malam, Bang Donald.
Terima kasih hujan-hujan macet sudah ke sini.
Dan juga Pak M. Yasin, mantan komisioner KPK.
Saya ke Bang Donald dulu.
Icw sudah menjabarkan kejanggalan banyak sekali.
Tapi dari kejanggalan itu yang paling mengganjal langkah KPK selanjutnya yang mana sebenarnya?
Kami sebelum putusan pra peradilan diketuk pada hari Jumat.
Banyak pihak sudah menduga dan termasuk ICW juga menduga.
Putusannya akan jauh dari yang kita harapkan.
Dan ternyata kenyataannya seperti itu.
Dalam catatan ICW setidaknya ada 6 kejanggalan-kejanggalan dalam proses persidangan.
Itu akan domain Komisi Yudisial dan Badan Pengawasan MA nantinya akan melihat.
Apakah kejanggalan itu berkaitan dengan sesuatu.
Kalau berkaitan dengan pemberian sesuatu tentu ada proses pidana yang bisa berjalan di situ.
tapi kalau berkaitan dengan kejanggalan itu tentu ada proses pidana yang bisa berjalan di situ

Mencoba untuk memutar rekaman yang patut diduga berkaitan dengan.
Rekaman keterangan Setia Novanto dan sejumlah pihak dalam permainan proyek iktp.
Dan kemudian hakim tidak berkenan untuk.

Ini pertanyaan besar bagi kita.
Hakim ketika dipaparkan dan disodorkan alat bukti yang sangat kuat sekali.
Dan itu tidak terbantahkan kalau benar itu adalah rekaman suara Setia Novanto.
Tetapi kemudian hakim tidak mau untuk membukanya.
Apakah ini melanggar aturan, apakah ini melanggar etik?
Tentu sekali lagi ada proses untuk melihatnya.
Itu ranah KY.
Itu ranah Komisi Yudisial untuk akan bisa melihatnya.
Tapi bagi kami tentu ini adalah kejanggalan yang perlu digali, perlu didalami.
Apakah ada kemudian sesuatu di balik itu semua?
Kami tidak punya pretensi apa apa untuk bisa menyimpulkan ada persoalan di balik ini.
Nah, kembali ke pertanyaan Putri.
Apa yang paling mengganjal?
Paling mengganjal tentu perdebatan.
Ada dua hal besar di putusan itu.
Hakim menilai KPK tidak tepat ketika menetapkan Setia Novanto sebagai tersangka ketika sprindiknya baru keluar di awal penyidikan.
Kemudian yang kedua, hal-hal yang juga kontroversi adalah hakim menilai alat bukti.
Yang sudah digunakan sebelumnya tidak kemudian bisa digunakan untuk menjerat Setia Novanto.
Saya mau membagi ini kepada dua isu.
Isu yang pertama adalah berkaitan dengan soal penyidikan KPK.
Kita harus memahami betul Undang-Undang 30 tahun 2002 tentang Komisi Pemberantasan Korupsi.
KPK mengatur hukum acara sendiri di dalam Undang-Undang 3.
tetapi sepanjang tidak diatur
Tetapi sepanjang tidak diatur.
Oleh Undang-Undang KPK, dia mengacu kepada Kitab Undang-Undang Hukum Pidana dan Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
Jadi dua hal itu.
Berlakulah pada azas hukum di sini lex specialis derogat legi generalis.
Undang-undang yang khusus menyampingkan undang-undang yang berlaku secara umum.
Nah, apa yang kemudian saya lihat berlaku secara khusus di sini, Putri?
Di KUHAP itu diatur penyelidikan adalah serangkaian kegiatan penyelidik.
Untuk membuat terang sebuah peristiwa.
Jadi di tahapan penyelidikan menurut KUHAP itu membuat terang sebuah pidana.
Oh, ini persoalan perdata. Oh, ini adalah persoalan pidana.
Kalau persoalan perdata tentu penyidik tidak bisa menanganinya.
Tapi kalau persoalan pidana maka dilakukan proses lebih lanjut.
Di KUHAP diatur penyidikan.
Penyidikan di KUHAP itu ranahnya adalah menemukan alat bukti dan tersangka.
Di KPK beda.
Kalau kita mengacu kepada pasal 44.
Undang-Undang 30 tahun 2002.
Dia menyebutkan begini.
Saya baca secara lebih jelas saja.
Agar pemirsa CNN juga bisa mendengar.
Jika penyelidik dalam melakukan penyelidikan.
Penyelidik ini menemukan bukti permulaan yang cukup adanya dugaan tindak pidana korupsi.
Dalam waktu paling lambat 7 hari kerja.
Penyelidik melaporkan kepada KPK.
Kalau di KUHAP itu diatur baru membuat terang sebuah peristiwa apakah pidana atau tidak.
Di level KPK justru sudah mencari dan menemukan bukti permulaan yang cukup.
Dua alat bukti.
Jadi sudah ya sudah bisa gitu kan?
Jadi sudah bisa.
Jadi di level penyelidikan KPK.
Dia sudah terang dua alat bukti di situ.
Di level penyidikan dia tidak lagi berdebat soal alat bukti.
Tinggal memperkuat proses-proses yang ada.
Jadi kalau hakim berbicara.
Harusnya penetapan tersangka itu.
Di ujung penyidikan.
Ya, itu bagi kepolisian dan kejaksaan.
Tapi bagi KPK.
Di antara itu.
Kalau di level penyelidikan.
Sudah menemukan bukti permulaan yang cukup.
Dan masuk kepada penyidikan.
KPK sudah bisa mengeluarkan sprindik.
Dan ada nama tersangka di situ.
Pak Yasin sebenarnya.
Nah, itu dia.
Sekarang Pak Yasin, sebenarnya kan itu adalah sebuah persepsi hukum yang tidak perlu diperdebatkan lagi kan.
Tidak perlu ada persepsi yang lain.
Atas undang-undang itu.
Undang-Undang 30 tahun 2002 itu mengatur secara khusus.
Yang tidak harus sama dengan.
KUHP maupun KUHAP yang dalam acaranya ini kan.
Jadi kalau di dalam penyelidikan sudah menemukan dua alat bukti yang cukup.
Hari diserahkan.
maksudnya adalah pimpinan kpk
Maksudnya adalah pimpinan.
KPK. Lah pimpinan.
maksudnya adalah pimpinan kpk
Menyerahkan kepada tim penyidik.
Iya.
Untuk demi kepastian hukum juga kan.
Kita bekerja berdasarkan kepastian hukum.
Itu sudah ada nama yang tersangka.
Kan harus di.
Dirunutkan misalnya di pasal 3 itu.
Siapa yang melanggar hukum.

Kemudian memperkaya diri sendiri, orang lain atau korporasi.
Merugikan keuangan negara.
Dengan cara menyalahgunakan kekuasaan.
Apalagi sudah ada niat jahat yang sudah ada di dalam rekaman itu.
Iya. Dan.
Itu sudah dituangkan di dalam SOP juga.
Apabila itu adalah pengembangan penyidikan.
Maka KPK.
Tidak perlu melakukan penyelidikan.

Itu pengembangan penyidikan.
Apabila itu disalahkan oleh pra peradilan.
Sebenarnya itu sudah menyangkut materi.
Apalagi tadi disinggung.
Ya, ya.
Bukti-bukti yang dipakai untuk.
Perkara terhadap orang lain.
Sepanjang itu masih mempunyai relevansi.
Dan ini adalah satu kasus.
Ini sudah bukan. Dan tentu saja.
Bukan ranahnya.
Yaitu pra peradilan.
Hakim pra peradilan bukan ranahnya.
Itu ranahnya di pengadilan tipikor.
Nah, ini hal hal yang perlu dicermati.
Kemudian juga KPK.
Nanti kok nyalahkan hakim terus nih KPK.
Ini merupakan suatu lesson learned.
Jadi belajar dari pengalaman-pengalaman yang dihadapi.
Tentang peliknya menghadapi pra peradilan ini.

tentang peliknya menghadapi para peradilan ini
Terulang hal yang seperti ini.
Tapi seandainya harus dimulai penyelidikan.
Karena kalau pengembangan penyidikan ternyata dipermasalahkan.

di para peradilan
Karena bukti buktinya kuat.
Menurut anggapan saya yang pernah di situ.
Dan saya kira juga kita mendengar dari media.

Salah satu pimpinan KPK menyampaikan.
Bahwa buktinya udah lengkap, 153 lengkap.
Dilakukan penyelidikan.
Itu pun juga tidak terlalu lama.
Mengeluarkan sprindik yang baru.
Dan itu mungkin? Mungkin.
Sekalipun saat ini itu dia saat ini.
Jurisprudensinya kan sudah ada.
Jadi pada waktu.
Itu kan wali kota Makassar.
Itu menang dulu.
Dengan menyalahkan KPK.
Karena tidak mampu menghadirkan.
Dokumen-dokumen yang asli.
Dan juga audit.
Hasil audit yang aslinya.
Oke lah seperti itu.
Kemudian barang bukti.
Bukti-bukti yang lain itu dikembalikan.
Kemudian setelah itu disita kembali.
Akhirnya sampai sekarang sudah inkrah perkaranya.
Itu kan merupakan suatu.
Hal yang pernah dilakukan oleh KPK.
Dan berhasil menjerat.
Jadi masalah SN ini.
Bukan merupakan suatu.
Hal yang sifatnya final.
Ini semua masih berusaha.
Apalagi kembali lagi kalau melihat kasusnya.
Ini kan kasus luar biasa.
Kasus yang merugikan keuangan negara.
Melibatkan banyak oknum penyelenggara negara.
Dan rakyat sudah tahu semua.
Menjadi domain publik. Ini saya kira pertaruhan yang berat bagi KPK.
Kalau tidak berjuang secara keras.
Tapi kemudian kalau misalnya langkah.
Yang akan diambil mungkin.
Kurang lebih misalnya sama.
Ketika menangani Ilham Arief Sirayudin itu.
Katakanlah mengembalikan barang bukti itu.
Itu rawan kan ya?
Tadi saya mau melanjutkan dulu.
Karena kembali kita harus lihat siapa yang sedang dihadapi sekarang.
Memang kasusnya itu.
Gitu kan? Ini memang agak berbeda. Ya, berbeda.
Positioning politik.
Iya, itu dia maksudnya.
Kasusnya juga berbeda.
Terus kemudian cara mentersangkakan kembali.
Dengan cara seperti yang Ilham.
Itu kan karena tipikal kasusnya berbeda.
Jadi dengan Setia Novanto ini.
Karena yang disalahkan adalah pengembangan penyidikan.
Itu tidak dianggap oleh.
Sebenarnya sudah masuk materi kasus.
Dan ini sudah sering kali.
Dilakukan KPK bahwa.
Apabila pengembangan penyidikan ini.
Karena mengacu kepada pasal.
Apabila ada bukti bukti yang terkait dengan itu.
Yang berkaitan dengan.
Yang bersangkutan, artinya yang tersangkakan.
Itu sudah bisa naik kepada penyidikan.
Makanya yang aneh sekarang.
Pak Yasin, Putri.
Ketika hakim beranggapan.
Dan kita tentu harus membaca detail di putusan hakim.
Bahwa alat bukti yang sudah digunakan.
Di dalam persidangan sebelumnya.
Tidak bisa digunakan.
Untuk persidangan yang selanjutnya.
Itu perdebatan hukumnya akan sangat dalam sekali.
Dan itu yang akan memperlambat kan?
Bagi kita aneh itu.
Pertimbangan seperti itu.
Analogi sederhananya begini.
Ada dua atau tiga orang.
Yang kemudian maling ayam.
Kemudian dua orang sudah tertangkap.
Kemudian pada satu waktu.
Maling yang sedang buron ini.
Masa iya ayam yang dimaling sebelumnya.
Itu dianggap tidak bisa digunakan.
Karena barang buktinya satu kan? Iya, karena barang buktinya satu.
Kejahatan yang memang.
Tentu alat bukti yang digunakan.
Terhadap tersangka lain.
Itu bisa dipergunakan untuk alat bukti lain.
Saling bertukar alat bukti.
Di penegak hukum saja terjadi.
Misal dalam sebuah kasus.
Kepolisian menggunakan alat bukti.
KPK juga bisa menggunakan alat bukti yang sama.
Apalagi ini kasus besar.
Melibatkan aktor besar.
Tentu alat buktinya bisa di switch, dipergunakan.
Antara satu proses.
Dengan proses yang lain.
Kategori ne bis in idem. Tidak termasuk ne bis in idem.
Jadi kalau bicara soal.
Bagi kami tentu aneh.
Ketika alat bukti satu.
Tidak diakui dan tidak bisa dipergunakan. Artinya kan ini sekarang dikunci kan KPK-nya.
Ada yang mencoba untuk itu.
Tapi bagi kami, dan kami meyakini.
KPK dan meyakini 200 alat bukti.
Ada di KPK.
Termasuk bukti rekaman.
Itu kan belum pernah digunakan.
Di dalam persidangan lain.
Termasuk di persidangan Andi Narogong.
Persidangan yang sebelumnya.
Dirjen di Kementerian Sugiarto dan Irman.
Rekaman Setiana ini kan belum pernah diputar.
Jadi itu sudah menjadi salah satu.
Mengadakan sprindik baru saja.
Mengeluarkan seperindik baru saja.
Ini sudah ada kontra nih.
Sudah ada serangan-serangan lagi.
Katanya KPK bisa dipidanakan.
Penyidiknya bisa dipidanakan.
Kami akan membahas itu, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Anda masih bersama kami.
Kami masih berbincang soal pantang mundur.
Itu yang saat ini sedang berusaha dilakukan KPK.
Selangkah demi selangkah.
Apa langkah paling pertama yang dilakukan KPK?
Ini ada beberapa pernyataan dari
Juru bicara KPK Febri Diansyah.
Dan juga beberapa waktu lalu.
Ada pernyataan dari
Kita dengarkan bersama.
Penyidikan dengan tersangka.
ASS dalam kasus.
Pada imigrasi di Kementerian Hukum dan HAM.
Terhadap Setia Novanto.
Sebagai dalam kapasitas.
Dalam penyidikan dengan tersangka.
ASS. Karena di pasal 12
sembilan belas tiga puluh tahun dua ribu dua
Untuk permintaan pencegahan.
Kalaupun seandainya kalah di dalam pra peradilan.
Masih punya langkah-langkah lain.
Langkah-langkah lain itu.
Sedang kami pikirkan.
Tetapi kan salah satunya.
Kami sangat yakin.
Dengan bukti-bukti yang kami miliki.
Salah satunya adalah ditetapkan.
Lagi menjadi tersangka.
Dua narasumber saya di studio.
Ada Bang Donald dari ICW.
Dan juga Pak M. Yasin.
Mantan komisioner KPK.
Bersepakat sudah bisa mengeluarkan sprindik baru.
Sudah ada tentangan ini.
Dari praktisi hukum pidana.
Saya mengutip di sini ya.
Itu kan sudah berlaku inkrah seketika mengikat semua pihak.
Berarti mereka bisa kita jerat dengan kita ya, di sini dikatakan kita. Kita jerat dengan pasal 216 KUHP.
Bisa juntokan dengan pasal 421.
Tentang penyalahgunaan kekuasaan.
Karena mereka punya kuasa.
Yang mereka gunakan.
Ancamannya 7 tahun.
Dan sudah jelas dikatakan ini.
Semua mengikat kepada seluruh pimpinan KPK.
Jika tetap kekeh.
Mengeluarkan sprindik baru. Ini.
Ini pembangunan opini ya.
Yang sekarang beredar di masyarakat.
Bisa dikatakan begitu.
Menggoyahkan posisi KPK.
Tapi sebenarnya bagaimana legal standingnya?
Pak M Yasin. Ya.
Jadi apabila kita melihat.
Salah satu contoh tadi kan.
Pada waktu itu menang dalam pra peradilan.
Disalahkan terhadap hal hal tertentu.
Terbitkan lagi sprindik.
Dan itu sudah inkrah.
Yang sudah dimenangkan di dalam pra peradilan.
Apabila prosedurnya sudah bisa diperbaiki oleh KPK.
Maka bisa menerbitkan sprindik.
Jadi kenapa kok
Pada saat itu tidak dipidanakan KPK.
Jadi tidak ada urusannya ya itu.
Ya, saya kira enggak.
Ini kan memperbaiki prosedur.
Sesuai dengan hukum acaranya sudah.
Katakanlah sudah memenuhi.
Bahwa harus dimulai dari penyelidikan.
Walaupun sebenarnya itu sudah beberapa kali.
Apabila pengembangan penyidikan itu.
Sudah langsung tersangka.
Ya, karena bukti-buktinya sudah kuat.
Ada relevansi bukti-bukti yang dipakai.
Pada perkara yang sama.
Tapi terhadap yang lain.
Nah, ini bisa dipakai.
Bagi pemikiran kami.
Yang dianggap tidak sah dalam pra peradilan.
Diperbaiki oleh KPK.
Terbitkan lagi sprindik.
Beberapa saat kemudian selesai.
Muncullah sprindik.
Itu kan sudah mengikuti.
Hukum acara pidana.
Dan itu bisa ya?
Menurut saya itu bisa.
Bagi yang mereka mau melakukan tuntutan pidana.
Negara Indonesia kan negara hukum.
Jadi KPK juga jangan sampai surut adanya.
Ancaman itu. Jadi tetap aja apabila setelah sesuai.
Dengan kaedah hukum.
Karena azas dalam pelaksanaan tugas dan KPK ini.
Low certainty atau kepastian hukum.
Kepentingan umum dan proporsional.
Itu yang harus dilakukan oleh KPK.
Jangan sampai ada hambatan-hambatan.
Apabila sudah merasakan.
Bahwa itu sudah sesuai dengan.
Asas hukum yang ada.
Hambatan atau ancaman pasti juga tidak hanya akan ini saja kan?
Kemudian teman teman di KPK juga pasti sudah siap lah.
Dengan yang begini-begini.
Tapi kalau misalnya ada ancaman begini.
Disampaikan ke media.
Apa dampaknya kepada teman-teman di KPK?
Saya pikir KPK tidak terpengaruh ya.
Bahkan kalau kita lihat.
Hampir 6 bulan Novel kemudian disiram.
Matanya kemudian menjadi buta.
KPK kan KPK tidak berhenti.
Apalagi dengan ancaman seorang pengacara.
Dan bukan pula yang berkaitan dengan.
Penanganan kasus ini.
Jadi kita bertanya.
Fredrich Yunadi bicara atas dasar.
Posisi seperti apa.
Dia bukan pengajar.
Setahu kami dia bukan pengacara.
Setia Novanto. Standing itu menurut saya harus diperjelas.
Dan saya berpikir dia harus membaca.
Perma nomor 4 tahun 2016.
Tidak menghilangkan kewenangan penyidik.
Untuk menetapkan kembali.
Seorang sebagai tersangka.
Itu jelas dalam pasal 2 ayat.
3 Perma nomor 4 tahun 2016.
Dan dia bicara sebagai dasar hukum.
Dan prakteknya pun terjadi.
Tadi Pak Yasin.
Menyampaikan di dalam kasus.
Ilham Arief Sirajudin.
Kalau kita lihat.
Penegak hukum lain juga pernah melakukan itu.
Kita masih ingat misalnya.
Kejaksaan dalam kasus.
Dan kemudian Kalah, kalah, kalah juga tapi akhirnya.
Kalau kita lihat ke sebelah juga.
Tidak berkaitan dengan kasus korupsi.
Mudah-mudahan saya tidak keliru.
Dalam kasus Alfian Tanjung.
Alfian Tanjung menang pra peradilan.
Dan kemudian polisi langsung menetapkan tersangka.
Dan langsung menahan sekarang.
Kenapa kemudian ancaman ditembakkan kepada KPK?
Dan tidak kepada penegak hukum lain.
Kita justru bertanya apa motifnya.
Saya berpikir yang terjadi justru bisa sebaliknya.
KPK yang bisa memproses.
Kalau justru mengeluarkan ancaman ancaman itu.
Kepada publik karena dianggap bisa menghalang halangi penyidikan.
Tapi tentu kita berharap.
Pak Fredrik dan orang-orang yang tidak berkaitan langsung.
Dengan materi perkara.
Harusnya tidak mengeluarkan pernyataan pernyataan.
Dari tadi kita mengambil contoh Ilham Arief Sirajuddin.
Yang kemudian berhasil digeret KPK.
Tapi ada juga yang tidak.
Seperti Budi Gunawan.
Kemudian Hadi Purnomo kalau tidak.
Jadi di mana missnya di sini?
Dan bukan tidak mungkin.
Mereka yang akan kemudian dijadikan patron.
Oleh tim kuasa hukum Setia Novanto misalnya.
Bagaimana untuk lepas dari jeratan?
Ada sesuatu yang berbeda.
Harus kita ingat.
Kasus Budi Gunawan di situlah melahirkan.
Pelebaran objek pra peradilan.
Menjadi penetapan tersangka.
Pada waktu itu KPK.
Tidak membuka alat-alat bukti.
Perkara material itu ada di pengadilan.
Tipikor itu sendiri.
Formilnya oke di pra peradilan.
Pada waktu itu kan perdebatan.
Penetapan tersangka juga bukan bagian dari objek.
Sehingga KPK tidak memaparkan bukti bukti itu.
Sementara di kasus Setia Novanto.
KPK tidak mau dianggap lagi.
Kekurangan alat bukti menetapkan orang.
Maka KPK sudah memaparkan.
Akhirnya hakim kan tidak bisa.
Terjebak pada upaya.
Kekurangan alat bukti, kan tidak seperti itu.
Sehingga proses formilnya.
Yang kemudian dianggap lemah oleh hakim.
Bukan alat buktinya yang dianggap kurang.
Hakim kemudian KPK sudah all out.
Sesuatu yang bukan pada ranah pra peradilan.
Menjabarkan alat bukti.
KPK jabarkan itu.
KPK tidak mau presiden lama terulang lagi.
Dianggap kekurangan alat bukti.
Maka di proses ini dipaparkan alat bukti.
So menurut saya KPK tidak dalam posisi kekurangan alat bukti.
Hanya kemudian proses formil yang dianggap oleh hakim.
Tidak diperbolehkan oleh Ini ya. Iya, itu dia.
Ya, bagi kita kan.
Justru aneh ya.
Tapi Pak Yasin, saya penasaran nih.
Ketika Setia Novanto kemarin menang.
Para pimpinan KPK itu seperti apa sih?
Kalau pimpinan KPK karena terpilih sebagai pimpinan.
Itu kan melalui proses yang panjang juga.
Jadi dianggap mereka.
Hati ya tangguhlah di dalam hal.
Baik itu psikologi.
Maupun tekanan tekanan dari luar itu.
Saya kira harus tangguh.
Ini kan tidak hanya pada periode ini saja.
Serang balik terhadap pimpinan KPK.
Ini kan dimulai dari periode kami.
Yaitu periode dua itu sudah serangan balik.
Sudah beberapa kali.
Menghadapi tuntutan tuntutan semacam ini.
Sering kali.
Dari bobot tekanannya maksudnya.
Kalau kasusnya kan memang berbeda.
Bahkan sudah pernah masuk.
Dari kawan komisioner kami.
Itu kan ada yang masuk penjara juga.
Jadi itulah sebenarnya.
Tantangan jadi pimpinan KPK.
Ini belum Siap-siap aja ya.
Dan yang penting kan apabila dia itu.
Niatnya memang melakukan tugas mulia.
Demi kesejahteraan masyarakat.
Tidak banyak dikorupsi.
Maka bisa spill over kepada.
Mensejahterakan masyarakat yang miskin.
Apabila dia itu merasa berjuang seperti itu.
yang harus ditakutkan lagi.
Di dalam melaksanakan tugasnya.
Salah satu di antaranya adalah kepastian hukum.
Itu yang kita harapkan itu.
Mereka tidak akan.
Mundur melawan berbagai tekanan apa pun.
Tapi kemudian kan sekarang ada pembangunan opini nih.
Kita tidak boleh menutup mata.
Juga ada pembangunan opini.
Oh, KPK juga bisa salah.
Buktinya ini salah.
Segala macam, kemudian dibangun opini.
Sudah beberapa kali loh kalah pra peradilan.
Ini ada miss, ada kesalahan gitu.
Kalau pra peradilan itu kan dianggap.
Sudah final dan tidak bisa.
Upaya hukum apa pun kan nggak bisa.
Kecuali memperbaiki proses itu.
Dan apabila kita lihat kinerjanya.
Setiap kasus atau perkara.
Yang diajukan di pengadilan tipikor.
Itu kan tidak ada yang kalah KPK.
Dan jumlahnya kasus itu adalah ratusan kasus.
Kalau dari ratusan kasus misalnya yang kalah tiga.
Tiga pun tidak sampai masuk.
Kepada peradilan tipikor.
Ini artinya kinerja KPK ini.
Ratusan loh kasus yang ditangani sejak.
Sejak KPK periode pertama.
Sampai periode yang keempat ini.
Tapi memang pembentukan opininya luar biasa.
Bahwa KPK ini bila masuk proses pidananya.
Ke pengadilan tipikor.
Tidak ada yang bisa lepas.
Sekarang yang terjadi.
Pembentukan opininya bukan berdebat.
Like and dislike itu mulai muncul.
Misal orang tidak suka.
Gara gara tidak suka kepada.
Sosok kepala daerah tertentu.
Dan kasusnya tidak ditangani oleh KPK. Contoh.
Ada kelompok-kelompok yang tidak senang.
Dan ketika KPK tidak menangani kasusnya.
Dianggap kemudian tidak lagi suka.
Kepada institusi KPK.
Pembentukan opini itu kan terus terjadi.
Dan kemudian ditanyakan kepada KPK.
Kenapa kasus Sumber Waras tidak dituntaskan?
Reklamasi, kasus-kasus besar.
Tapi ada kasus besar di hadapan publik.
Dengan kerugian negara 2,3 triliun.
Dan kemudian ada putusannya.
Yang janggal, publik justru kadang kadang tidak mendukung KPK.
Kenapa? Karena memang ada.
Rasa tidak senang kepada KPK.
Ketika ada orang-orang yang memang diinginkan.
Tetapi buktinya tidak kuat.
Dan tidak senang kepada institusi KPK.
Paradigma itu menurut saya yang juga harus diluruskan.
Bahwa ini bukti KPK tidak bisa dipesan.
Di dalam penanganan penanganan kasus.
Dan ini juga bukti bahwa KPK bisa berjalan.
Walaupun badai kriminalisasi.
Ada penyidiknya yang kemudian disiram.
Dan kemudian hampir nyaris buta kedua belah matanya.
Ini kan bukti bahwa mereka.
Tidak menyerah kepada kondisi.
Bahwa mereka tidak mau diajak kompromi.
Bisa saja pada satu titik kan.
KPK misalnya diajak kompromi.
Oke, jangan ditangani kasus.
Kami tidak akan sentuh lagi.
Tapi karena KPK tidak mau berkompromi.
Mereka jalan terus dengan penanganan kasus itu.
Inilah bukti KPK berintegritas.
Inilah bukti penyidik KPK berintegritas.
Dan tudingan-tudingan sumir.
Yang selama ini dialamatkan.
Kepada penyidik KPK.
Itu tidak ada benarnya.
Itu hanya fitnah dan bualan dan atau hoax.
Dan tudingan-tudingan sumir itu.
2 bulan terakhir ya.
Tudingan-tudingan sumir kepada KPK semakin mengemuka.
Dan nanti setelah jeda.
Kita akan membahas soal sprindik.
Oke, kita sepakat.
KPK harus maju terus jalan.
Tapi yang tidak lupa.
Tidak boleh kita kesampingkan di sini adalah.
Bagaimanapun sejak KPK mulai membuka
Tentang kasus mega korupsi.
KPK diseret ke ranah politik.
Yang luar biasa arusnya.
Kita lihat apakah ini sekarang akan menjadi babak baru.
Antara KPK dan Pansus.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Masih ada Donald Faris, Koordinator ICW.
Masih membahas tentang pantang mundur.
Bagaimanapun Setia Novanto.
Seorang ketua DPR.
Kita tahu apa yang saat ini proses sedang berjalan.
Di DPR, yaitu Pansus Angket.
KPK masih tidak mengakui itu.
Tapi sudah dua kali di grill ya.
Di RDP Komisi 3, Pak.
RDP rasa pansus.
Pada saat itu kita memberikan labelnya.
Apakah ini babak
KPK versus pansus yang baru.
Pansus sekarang ini justru dalam posisi yang.
Bukannya ketua DPR-nya lolos dari jerat hukum.
KPK terlihat kelemahannya.
Itu menjadi amunisi baru.
Pansus sekarang sudah kehilangan legitimasi.
Kita lihat sekarang kondisinya.
Di internal DPR sendiri.
Hanya beberapa partai politik saja.
Yang kemudian menyisakan.
Anggotanya duduk di situ.
Duduk di pansus.
Tiga partai yang kemudian.
Menjadi bagian dari kongsi pemerintah.
Pada titik ini.
Mereka juga melanggar ketentuan.
Bahwa pansus wajib melaporkan selama 60 hari.
Kinerjanya kepada paripurna.
Dan tidak ada dasar.
Satu pasal pun.
Atau bahkan satu frase.
Di dalam undang-undang.
Yang memberikan kewenangan bagi mereka.
Untuk memperpanjang masa tugas.
Di situ kemudian semakin terlihat.
Yang terus dilabrak oleh pansus.
Dalam memperpanjang masa tugasnya.
Banyak perdebatan soal tata negara.
Secara formil itu tidak terpenuhi.
Ketentuan pasal 206.
Karena secara limitatif.
Berapa kali diperpanjang.
Yang kemudian semakin lahir.
Dan tidak ada jawaban yang bisa kita temukan.
Kalau diatur dasar hukumnya bisa diperpanjang.
Tentu undang-undang akan mengatur lebih lanjut.
Berapa lama masa perpanjangan itu dilakukan.
Dan berapa boleh.
Berapa kali itu diperpanjang.
Dan undang-undang tidak mengatur itu di dalam undang-undang.
Ini buktinya bahwa secara formil.
Tidak ada dasar hukum bagi mereka.
Semakin kehilangan legitimasi.
Juga partai makin berkurang.
Dan Presiden Jokowi yang harus kita apresiasi.
Menurut saya pada titik ini.
Tidak mau kemudian untuk melakukan konsultasi.
Bersama dengan sus.
Ini kemudian bagian-bagian yang saya anggap.
Posisi pansus secara politik.
Baik secara hukum.
Maupun politik antar kelembagaan negara.
Dalam hal ini antara legislatif dengan eksekutif.
Pak Presiden sudah berkali-kali.
Menyatakan itu barangnya di DPR.
Jangan bawa ke saya.
Itu pernyataan tegas seorang presiden.
Sehingga itu menurut saya posisi pansus terjepit.
Dan mereka tidak juga merayakan.
Kemenangan atau bebas.
Menangnya Setia Novanto.
Di pra peradilan sebagai sebuah euforia.
Jadi karena mereka juga sadar.
Ada persoalan-persoalan juga.
Perdebatan hukum di balik kemenangan.
Tapi Pak Yasin, kita tidak bisa menutup mata.
KPK yang ditarik ke politik itu.
Menghabiskan energi.
Atau memecah energi.
Di dalam KPK untuk menyelesaikan banyak kasus.
Yang saat ini ditangani.
Apalagi sekarang soal pra peradilan.
Kalah dan pengurusan sprindik baru dan lain sebagainya.
Jadi kalau KPK itu kan lembaga penegak hukum.
Dan juga lembaga penegak hukum.
Yang tugasnya spesifik adalah.
Jadi tidak ada satupun yang
Menjadikan KPK harus tertarik.
Kepada ranah politik.
Pimpinan KPK pasti sadar tentang itu.
Nah, berkaitan dengan
Tidak hadirnya di dalam.
Pansus angket KPK.
Pasal 79 Undang-Undang MD.
Itu ya ayat 3 kalau tidak salah itu.
Merasa tidak merupakan bagian dari pemerintah.
Maka tidak bisa.
Menjadi fokus angket.
Dari pansus KPK itu.
Tidak bisa jadi objek ya. Ya, karena tidak bisa jadi.
Karena tidak masuk dalam struktur.
Organisasi pemerintah karena lembaga negara.
Lembaga yang spesifik berdasarkan.
Aturan perundangan yang berlaku itu.
Kalau ada mekanisme untuk pengawasan.
Atas capaian tugas dan fungsinya.
Itu mekanisme yang berarti.
Maka kalau dipanggil RDP.
Tapi kalau panggilan itu.
Pansus angket KPK.
Ini ada permasalahan hukum.
Yang menurut KPK belum selesai.
Artinya itu tidak mau datang.
Tapi belum mau datang.
Karena belum ada putusan dari MK itu.
Dan kalau menurut saya.
KPK bukan objek.
Karena KPK itu adalah lembaga negara.
Tidak di bawah struktur presiden.
Bahwa tidak berkinerja dengan bagus.
Sesuai dengan evaluasi presiden.
Kalau KPK kan tidak bisa dicopot.
Kecuali meninggal dunia.
Kecuali sakit atau tidak masuk berturut-turut 3 bulan.
Atau karena dia tersangka.
Maka berhenti sementara.
Maka berhenti permanen.
Itu pun juga pernah judicial review.
Pak Yasin, menurut Anda.
KPK tidak akan masalah.
Dengan tekanan dan opini publik.
Yang saat ini dibangun.
Di luar yang begitu kuat?
Untuk melawan KPK.
Anti korupsi.
Yang mereka tidak setuju bahwa korupsi itu hidup subur di Indonesia.
Harus ikut menjelaskan.
Karena pemberantasan korupsi itu.
KPK tidak bisa sendiri.
Di pasal 1 Undang-Undang 30 tahun.
Sampai penuntutan di pengadilan.
Itu bersama-sama dengan masyarakat.
Temannya adalah masyarakat. Baik, baik, baik.
Terakhir Bang Donald.
Memastikan energi KPK tidak habis.
Jadi menjaga asa agar tidak menyerah.
Pernyataan pimpinan KPK.
Bahwa mereka tidak akan berhenti.
Walaupun kalah di pra peradilan menurut saya adalah sebuah sinyal.
Bahwa mereka tidak akan berhenti di kasus ini.
Bahkan juru bicara KPK.
Terus menyatakan bahwa akan ada tersangka lain.
Terkait dengan politisi-politisi.
Yang juga diduga terlibat.
Di dalam kasus.
Dan perpanjangan pencekalan itu langkah.
Bukan langkah politik.
Langkah hukum yang sangat langkah awal. oleh
Jadi masyarakat menurut saya.
Adalah bagian yang strategis.
Kami ICW adalah bagian dari masyarakat.
Masyarakat harus yakin bahwa apa yang
Diperjuangkan KPK hari ini dengan penanganan kasus iktp adalah memperjuangkan hak publik.
Hak publik yang kemudian bisa mengakses.
Iktp dengan cara benar.
Tapi hari ini hak itu tidak tercapai.
Dan sejumlah kelompok orang yang mengkorupsi
Triliun rupiah.
Kalau Presiden Jokowi menyebut.
Iktp hari ini hanya mengganti plastik.
Dari kertas menjadi plastik saja.
Kenapa itu terjadi?
KPK sedang membela hak orang.
Hak masyarakat luas di republik ini.
Sementara kalau kita bertanya.
Pansus sedang membela hak siapa?
Itu juga harus menjadi pertanyaan kita.
Apakah hak publik atau hak segelintir orang.
Silahkan publik yang kemudian mencerna hari ini.
Serangan demi serangan.
Terus ditujukan kepada KPK.
Dengan motif yang kita pertanyakan.
KPK dipertanyakan soal penyitaan.
Silahkan bagi kami dipertanya.
Penyitakan KPK.
Tapi saya hari ini kemarin juga.
Pernah menantang anggota DPR.
Silahkan tanya juga.
Penyitaan oleh kejaksaan di seluruh Indonesia.
Penyitaan kepolisian di seluruh Indonesia.
Apakah sudah benar?
Apakah sudah tepat?
Kalau Anda berani, lakukan itu.
Baik, baik. Terima kasih.
Terima kasih Bang Donald.
Sudah bergabung di CNN Indonesia Prime News.
Pak M Yasin, terima kasih.
Sudah hadir di sini di Prime News.